Kepala Basarnas Marsekal Madya M. Syaugi membenarkan pihaknya menemukan indikasi objek yang diyakini bagian dari kapal motor Sinar Bangun yang tenggelam beberapa waktu lalu di perairan Danau Toba, Sumatera Utara.
Dan ditemui Jumat sore di kantor pusat Basarnas Kemayoran, Jakarta Pusat.
Ia menceritakan kronologis bagaimana proses yang ia yakini bagian dari kapal motor Sinar Bangun ini dapat ditemukan.
Hari Rebo ya, kita menggunakan namanya alat yang ROV yang dimiliki oleh BPPT.
Basarnas juga memiliki ROV itu, cuman kemampuan melihat sampai kedalaman 300 meter saja.
Sedangkan dasar ini kan kemarin saya sampaikan 400 sampai 500 ya.
Kemudian kita dipinjamilah oleh BPPT dengan peralatan yang mampu melihat dasar danau itu sampai 2000 meter.
Hari Rebo kita terjunkan peralatan ini di danau. Ya.
Ini peralatan complicated, tidak semudah yang kita lihat ya.
Prosesnya lama, installation-nya lama kan.
Hari Rabu kita luncurkan mulai siang hari.
Sampai sore kita tidak bisa melihat, artinya tidak menemukan sesuatu.
Kamera ROV melihat jarak pandang dari kamera ini antara 1 sampai 2 meter.
Kita melihat di bawah, di dasar itu kelihatan, dasarnya pasirnya kelihatan, tapi tidak menemukan korban atau katakan KM Sinar Bangunnya.
Karena cuaca tidak memungkinkan, udah sore hari, udah gelap begitu, manusia juga fatigue.
Akhirnya kita putuskan diangkat lagi peralatan ini ke atas, dibawa ke darat.
Hari Kamis pagi kita luncurkan lagi ke tempat yang sama, koordinat yang sudah kita miliki sesuai dari apa yang disampaikan nakoda.
Begitu kita turunkan kurang lebih jam 1, 1.30 begitu, kita mulai melihat.
Melihat ada jenazah itu yang seperti kemarin saya sampaikan.
Ada motor-motor, ada kursi-kursi, ada tali-tali. Cuman kita belum melihat tulisan KM Sinar Bangun.
Orang kan juga tanya, ini kapalnya mana kan?
Begitu. Padahal kesulitan kita itu cukup tinggi.
Saya bisa memahamilah pertanyaan-pertanyaan itu.
Memang kita belum bisa melihat kapalnya, tetapi saya punya keyakinan karena koordinat kapal ini tenggelam itu di situ.
Kita tidak lebih radiusnya dari 50 meter kita menemukan hal-hal tersebut.
Nah, ini kita dalami sampai sejauh mana ini.
Mungkin lebih jauh lagi kita lihat lagi seperti.
satu kali ditemukan lesusta yang kasurannya lebih dari satu ratus dua puluh lima

apakah bisacje terkadang kemana mana